Kita beralih ke kabar maraknya penukaran pecahan uang baru.
Di Surabaya demi mendapatkan pecahan uang baru.
Warga rela antri di bawah guyuran hujan.
Sementara di Ponorogo, pelayanan masyarakat di kantor Bupati terbengkalai.
Akibat puluhan PNS lebih memilih untuk mengantre penukaran pecahan uang baru.
Ribuan warga Surabaya ini sudah mengantri sejak pagi.
Di lapangan Makodam 5 Brawijaya untuk menukarkan uang baru.
Meski diguyur hujan deras, warga tetap bergeming dan tak mau beranjak dari antriannya.
Mereka mengaku tak ingin kehilangan kesempatan karena takut kehabisan uang baru.
untuk kekuatannya banyak mas jadi kalau lebaran itu kalau gak ngasih kekuatannya uang baru baru itu kayaknya kurang gitu aja
Karena keponakannya banyak, Mas. Jadi kalau Lebaran itu kalau nggak ngasih keponakan yang uang baru-baru itu kayaknya kurang gitu aja.
Untuk mengantisipasi terjadinya penukaran berulang kali, warga diwajibkan membawa fotokopi KTP.
Selain itu, Bank Indonesia membatasi jumlah uang yang akan ditukarkan maksimal Rp1.300.000 per orang.
Satu orang satu paket, artinya 2 ribuan satu, 5 ribuan satu bendel, 10 ribuan satu bendel, 20 ribuan satu bendel.
Untuk penukaran uang baru kali ini, Bank Indonesia mengeluarkan uang baru bagi warga sebesar 180 juta rupiah per harinya.
Sementara di Ponorogo, demi mendapatkan uang pecahan baru, puluhan pegawai negeri sipil Pemkab Ponorogo, Jawa Timur rela mengantri lama hingga 2 jam lebih.
Sayangnya, penukaran uang baru yang dilakukan Bank Indonesia yang dikhususkan untuk PNS ini membuat sejumlah pelayanan umum maupun pekerjaan.
Para PNS lebih memilih mengantri tukar uang daripada menyelesaikan pekerjaan mereka karena takut kehabisan uang baru.
Cari uang baru, pecahan baru itu.
Iya, pengen punya uang baru. Oh gitu. Bu,
Ini kan jam kerja, Ibu kan udah antri lama. Pekerjaannya akhirnya terbengkalai dong Bu ini, Bu.
Nah, ini kan fasilitas dari Bank Jatim.
Gitu. Terus pekerjaannya gimana, Bu? Ditinggal atau gimana?
Ya enggak lah Mas, nanti kan agak mundur kerja.
Sejumlah warga pun menyayangkan tingkah abdi negara ini.
Sebab akibat PNS mengantri untuk menukar uang, banyak warga yang menunggu lebih lama untuk membuat KTP.
Terus sekarang jam
Jam 11 kurang 10 menit.
Berarti sudah lama, Pak, ya nunggu di sini.
Cukup lumayan. Oh.
Alasannya kenapa, Pak, kok lama ini ngurus KTP?
Ini, Pak? Nunggu antrian, Mas.
Dalam penukaran uang baru ini, setiap PNS hanya diperbolehkan menukar uang pecahan baru nominal 5.000, 10.000, dan 20.000 maksimal Rp3.700.000.
Pihak Bank Jatim sendiri telah menyediakan uang baru hingga 500 juta rupiah dalam penukaran kali ini.